Sa, Andin itu cuma ada di tempat dan waktu yang salah.
Walaupun Andin tidak datang ke kantor Nino atas permintaan kamu ya.
Ini yang benar-benar gue takuti pas adopsi dengan Michi.
Michi benar-benar jadi sensitif.
Bu Elsa memaksa untuk masuk, Pak.
Padahal dia tahu sendiri kalau untuk datang ke sini.
Bertemu dengan Bapak.
Tidak boleh sembarangan seperti ini, Pak.
Sekarang kita sama-sama tahu kan bagaimana karakternya Ibu Elsa.
Ya, suruh Ibu Elsa masuk.
Yakin akan mengizinkan Ibu Elsa untuk masuk ke sini?
Tanpa ada appointment, Pak.
Ya untuk kali ini aja nggak apa-apa.
Biar kita tahu kan apa motivasi dia untuk datang ke sini.
Dia bersama Pak Nino juga kan?
Ibu Elsa sendiri datang ke sini.
Oke, kalau gitu.
Kamu hubungin Pak Nino dan sampaikan kalau Ibu Elsa ada di sini.
Baik kalau begitu, Pak.
Bukan Ibu Elsa.
Baik, kalau begitu saya permisi, Pak.
Ibu Elsa kira-kira datang ke sini untuk urusan apa ya?
Baru nyampe juga.
Iya, maaf Pak, agak telat.
Macet di jalan tadi.
Aku rasa udah dalam, Pak.
Soalnya tadi teleponnya dari tadi kan ngomongnya.
Sebentar, Pak.

kalau istri dari bapak yaitu ibu elsa saya ingin mengetahui
Istri dari Bapak, yaitu Ibu Elsa.
Saat ini ada di kantor kami.
Dan sangat ingin memaksa bertemu dengan Pak Amar Mahendra, Pak.
sebelumnya saya minta maaf soal itu
Tapi saya juga sekarang ada di kantor Pak Amar.
Saya sama mertua saya kita langsung ketemu dalam aja ya.
Oh, baik, Pak.
Kalau begitu kami tunggu.
Di dalam dan.
Maksa untuk ketemu tanpa bikin janji.
Keras kepala sekali Elsa.
Maafin Uya dan Boim masalah Bu Chandra.
Asalkan Rena gak keluar rumah kan?
Sama Boim kena marah lagi.
Yang penting bukan Nino yang datang.
Saya masuk dulu.
Selamat siang, Ibu Elsa.
Saya benar-benar minta maaf dengan situasi seperti ini.

Ngapain?
ibu yosa pak nino dan pak surya

untuk memahami bahwa
Bagaimana kalau
Ibu.
Elsa, Pak Nino, dan Pak Surya.
Untuk memakai ruangan saya untuk berdiskusi ya.
Saya tunggu di luar.
Baik, terima kasih banyak.
Kabari saya kalau sudah selesai ya. Mari.
Terima kasih, Pak.
Pak Amar kenapa mengizinkan mereka untuk menggunakan ruangan pribadi Pak Amar?
Dan takutnya kedenger sama yang lain kan gak.

Ya, tapi kan tetap ruangan pribadi Pak Amar adalah ruangan pribadi Bapak.
Atau begini saja, Pak. Saya siapkan ruang meeting.
Untuk keluarganya Pak Nino agar mereka bisa meeting.
Dan berbicara di situ. Biar Bapak tidak perlu terganggu.
Dan keluar ke ruangan seperti ini.
Tapi saya nggak keganggu kok.
Ya tapi Pak,
Kamu tuh posesif banget sih.
Bukan begitu, Pak.
Boleh nggak kalau misalkan saya pakai?
Ruangan pribadi saya untuk meeting.
Dengan keluarganya Pak Nino.
Iya, nggak apa-apa, Pak.
Kok kamu belum pergi juga ke rumah sakit?
Ke rumah sakit.
ke rumah sakit
Nanti keburu malem.
Apakah Bapak sudah menanyakan kepada Pak Nino?
Untuk memberikan akses kepada kita untuk bertemu dengan Ibu Catherine.
Kamu gak mau jauh-jauh dari saya ya?
kamu enggak mau jauh jauh dari saya ya
Oh, begini.

Suruh Irwan sama Tobi untuk datang ke rumah sakit.
Dan kamu ikut sama saya untuk urus keluarganya Pak Nino.

Tidak perlu, Pak. Biar saya pergi sendiri.
Kalau begitu saya permisi.
Eh, yuk.
Hati-hati di jalan ya.
Terima kasih, Pak.
Bikin.
tapi tiru keren itu
aku lihat pak
Nino nggak salah, Sa.
Pelan-pelan aja, sebenarnya Elsa cuma salah paham.
Dia butuh saran papa.
Andin itu juga korban.
Korban kecelakaan ini.
Kok mau kamu tuntut, Sat?
Ya aku tahu, Pa.
Tapi aku mau Mbak Andin itu tahu rasanya kehilangan.
Anak kayak aku.
Dan apa pun itu Mbak Andin harus ngerasain apa yang aku rasain.
Keisha meninggal gara-gara dia, Pa.
Kalau Andin mau nuntut, dia juga bisa, Sa.
Dan menyebabkan kecelakaan. Tapi enggak.
Dia nggak melakukan hal itu karena nggak perlu, Sa.
Andin juga menderita, dia kehilangan keponakannya.
Kita semua menderita kehilangan Keisha.
Tapi ini nggak adil, Pak, buat aku.
Harusnya Mbak Andin bisa jagain anak aku dengan baik, Pak.
Aku gak mau tahu.
Pokoknya dia harus ngerasain apa yang aku rasain sekarang.
Itu cuma ada di tempat dan waktu yang salah.
Walaupun Andin tidak datang ke kantor Nino.
Atas permintaan kamu ya.
Kecelakaan ini akan tetap terjadi.
Karena ini kehendak Allah.
Ini permintaan apa, Pak?
Kenapa papa mesti bilang itu sih di depan Nino?
Jangan sampai Nino tahu kalau gue yang minta Mbak Andin untuk gagalin tes DNA itu.
Udah, Pak, cukup, Pak.
Tambahin ya di sini.
Lagi menggambar, Ma.
Aku mau peluk mama.